Untuk membantu memburu buronan dan juga menekan angka kriminalitas.
Polrestabes Surabaya berencana memanfaatkan CCTV berteknologi canggih.
CCTV ini dilengkapi dengan sistem face recognition dan terintegrasi dengan database Dinas Kependudukan.
Sehingga dapat menganalisis wajah secara otomatis.
Polrestabes Kota Surabaya berencana memanfaatkan kemajuan teknologi untuk meningkatkan keamanan.
Salah satunya adalah penggunaan CCTV yang dilengkapi sistem face recognition atau analitik wajah.
Proses monitoring CCTV dipusatkan di gedung Command Center Polrestabes Surabaya selama 24 jam.
Saat ini baru ada dua kamera yang sudah terpasang, yaitu di KPU Provinsi Jawa Timur dan Gedung Negara Grahadi.
Sayangnya, CCTV dengan sistem analitik wajah ini masih belum dapat beroperasi secara maksimal.

Sistem ini dapat berfungsi jika sudah terhubung server dengan baik dan juga tersambung dengan database kependudukan di beberapa tempat.
Kecanggihan teknologi ini akan dimanfaatkan kepolisian Kota Surabaya untuk memudahkan perburuan buron.
Kalau untuk aplikasi ini adalah milik kami, milik Polri yang kita sudah pasang.
Di sini kita integrasikan dengan database di sistem pendudukan.
Dan kita sendiri juga ada input manual.
Orang-orang yang kita tengarai lah ya, berpotensi mengganggu keamanan.
Kemudian juga orang-orang yang keluar masuk kantor kita juga itu tersimpan dengan baik.
Walaupun belum berfungsi, inovasi teknologi yang akan dimanfaatkan Polrestabes Surabaya ini mendapat respon positif dari warga.
Setuju karena bisa mempermudah memberantas kejahatan, khususnya di Surabaya.
Kalau setuju sih setuju.
Ini kan polisi udah berusaha untuk mengikuti perkembangan teknologi.
Terus ini juga bisa membantu masyarakat terlepas apa namanya, membantu polisi juga buat nangkap buron gitu.
CCTV dengan analitik wajah ini akan dipasang di beberapa objek vital di kota Surabaya.
Rencananya ada 11 titik pemasangan, mulai dari kantor pemerintah, terminal, stasiun, hingga taman-taman kota.